Hingga kini penyebab pasti jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP masih terus diselidiki.
Namun dari keterangan KNKT, pilot Lion Air sempat mengungkapkan ada masalah pada flight control pesawat.
Penerbang senior dan instruktur pesawat Boeing, Kapten Tarbianto Taryoso mengungkapkan betapa pentingnya peran flight control atau alat kemudi bagi pesawat.
Menurut Arbianto, kerusakan pada flight control pesawat bisa berakibat sangat fatal.
Apa itu flight control dan bagaimana cara kerjanya?
Berikut ini cuplikan penjelasan Kapten Tarbianto Taryoso kepada rekan saya, Budi Adiputro. Menarik tadi saya ini bahwa ada flight control. Iya, ada permasalahan pada flight control katanya. Ini dikatakan oleh Wakil Ketua KNKT. Flight control itu apa? Yang Flight control itu sebenarnya, flight control itu bahasa awamnya, bahasa kitanya adalah alat kemudi. Alat kemudi itu saya mungkin ibaratkannya ini, kalau flight control problem
Saya nggak mungkin kurang begitu jelas, artinya flight control apa?
Bisa aileron namanya, bisa elevator namanya, bisa rudder namanya, itu semua flight control.
Flight control adalah setir pesawat.
Lah, ibaratnya kalau mobil, kalau setirnya yang problem, misalnya kita mau belok ke kiri atau mau belok ke kanan.
Setirannya ini dol, misalnya nih.
Kan busnya lurus aja, ada tiang listrik tabrak kan gitu.
Nggak bisa belok. Ya itu namanya flight control problem.
Karena kita belum take off, kita baru jalan aja, istilahnya baru rolling.
Kalau kita ngerasa flight control problem, kita nggak boleh take off.
Pesawat mau belok.
Bahkan autopilot pun tidak bisa mengantisipasi.
Kalau flight control itu bermasalah.
Karena autopilot itu menggerakkan flight control.
Lah kalau flight controlnya yang rusak, apa yang digerakin?
Sama dengan manusia, untuk belok, untuk naik, untuk turun, itu menggerakkan flight control.
Kalau flight controlnya yang rusak, gimana mau naik, gimana mau turun, gimana mau belok.
Apalagi ini pesawat yang generasi super canggih.
Itu seharusnya dari bawah, kalau betul flight control dari bawah sudah bisa kelihatan.
Sebelumnya, Wakil Ketua KNKT Haryo Satmiko seperti dikutip detik.com.
Menuturkan bahwa pilot Lion Air JT610 PKLQP Bavie Suneja
Sempat melaporkan masalah flight control pada ketinggian 1.700 kaki.
Pilot kemudian meminta naik ke ketinggian 5.000 kaki.